Polri menangkis tudingan banyaknya korban tragedi Stadion Kanjuruhan akibat gas air mata yang kadaluarsa.
Polisi menyebut aktivitas gas air mata yang kedaluarsa justru menurun.
Senin siang, Kepala Divisi Humas Polri Dedi Prasetyo membantah tudingan gas air mata kedaluarsa dapat menyebabkan kematian.
Polri tetap pada pendiriannya bahwa penyebab kematian ratusan suporter di Stadion Kanjuruhan.
Karena kekurangan oksigen di area pintu yang sulit terbuka.
Gas air mata yang kadaluarsa justru tidak efektif karena reaksi zat kimia yang diklaim menurun.
Dedi pun mengatakan Polri tidak menyangkal adanya penggunaan gas air mata kedaluarsa dalam peristiwa di Kanjuruhan.
Jadi saya kembali lagi, saya mengutip apa yang disampaikan oleh Dr. Mas Ayu Evita.
Di dalam gas air mata memang ada kadaluarsanya, ada expirednya ya.
Rekan-rekan harus mampu membedakan. Ini kimia.
Beda dengan makanan.
Kalau makanan, ya ketika dia kadaluarsa, maka di situ harus ada jamur, ada bakteri yang bisa mengganggu kesehatan.
Kebalikannya dengan zat kimia atau gas air mata ini, ketika dia expired, justru kadar kimianya itu berkurang.
Sama dengan efektivitasnya gas air mata ini, ketika ditembakkan, dia tidak bisa lebih efektif lagi.